Kamu udah sampai?
Iya, sini aku bantuin.
Jangan, kamu kan juga baru nyampe.
Istirahat aja dulu.
Aduh, ngapain sih istirahat?
Udah gak apa-apa. Sini aku bantuin.
Emang kamu pernah kerja kayak gini?
Ibu tinggal di sini aja ya.
Ibu boleh.
Tapi Meka nggak usah.
Sempit nanti di rumah.
Kamu bener-bener gak punya hati ya.
Kalau Meka nggak boleh tinggal di sini.
Ibu gak akan tinggal di sini.
Lebih baik jadi gelandangan.
Daripada harus tinggal sama kalian.
Di sini juga kok, Bu.
Jangan salahin yang punya rumah ya.

kalo kita ke rumah
kalo kita ke rumah
kalo kita ke rumah
Aku.
Aku udah ngelewatin jalan anggrek.
Terus rumah kamu di mananya ya?
Kamu lurus terus dikit.
Pertigaan nanti belok kiri.
Dari situ udah gak jauh.
yaudah kalau gitu
Bye. Kamu lagi telepon.
kamu lagi telfon telfon apa lagi bersih bersih sih
Yang bener dong.
Kamu tuh numpang di sini.
Terus kamu bisa seenaknya di sini.
Meka, kamu tuh anak pungut.
Jadi mereka anak pungut.
Lebih menyenangkan kalau jadi Meka.
Tapi ternyata aku salah.
Ini aku lagi bersih-bersih kok.
Kamu udah sampai?
Eh, sini aku bantuin.
Kamu kan juga baru nyampe.
Istirahat aja dulu.
Ngapain sih istirahat?
Sini aku bantuin.
Sini sapunya gak apa-apa.
Emang kamu pernah kerja kayak gini?
Ya, sebenarnya sih belum pernah.
Kamu beresin yang lain aja.
Biar cepet selesai ya.
Medina baik sekali sama aku.
Tapi udah banyak ngebantu.
lalu aku ngetik
Ya.
Soalnya.
Selama ini aku tuh gak pernah kerjain kayak gini-ginian.
Tapi ternyata beresin rumah kayak gini asik juga ya.
Maaf ya udah ngerepotin kamu.
Sekali lagi terima kasih.
Malahan harusnya aku yang berterima kasih sama kamu.
Karena gara-gara kamu, aku ngedapetin pengalaman baru.
Meka, semenjak aku ketemu sama kamu,
Aku ngerasa seperti punya saudara.
Jadi, kalau misalkan kamu butuhin bantuan apa pun itu.
Aku pasti bakalan jadi orang pertama yang bantuin kamu.
Pokoknya mulai sekarang,
Kamu jadi ke sini hari ini?
Kalau enggak, soalnya ibu mau pergi dulu.
Oh, jadi kok Bu, jadi.
Tunggu sebentar ya, sebentar lagi Dina berangkat ke sana.
Oh gitu. Ya udah, Ibu tunggu.
Aku pergi sekarang ya, soalnya aku mau ke panti.

Terima kasih, Pangeran.
Kamu telah menyelamatkan hidupku.
Ah, bukan aku yang telah menyelamatkan kamu, Tuan Putri.
Tapi kamu yang telah menyelamatkan hidupku.
Jika aku tidak bertemu kamu.
Maka aku tidak akan bisa menemukan arti hidup yang sebenarnya.
Maukah kau menikah denganku?
Akhirnya putri dan pangeran itu pun menikah.
Mereka pun hidup berbahagia selamanya.
Dina bawain oleh-oleh buat kalian.
jangan debutan ya
Ibu dari mana?
Ibu dari warung.
Boleh nggak nitip donat buat ibu jualan?
Alhamdulillah, Bu, kalau misalkan boleh.
Nanti mereka yang bantuin jualan ya, Bu.
Kamu lihat nggak sih barang-barang peralatan masak ibu di situ?

Mereka beres-beres nggak ada.
Kasur ibu juga nggak ada.
Ke mana ya? Gak tahu deh, Bu.
Eh, Kohar. Ya, Bu.
Kamu lihat nggak?
Barang-barang ibu di depan situ.
Tadi Ibu tumpuk semua di sana.
Yang barang-barang depan semuanya?
Oh, saya jual semuanya, Bu.
Apa? Kamu jual?
Astagfirullahaladzim, ya Allah kok. Kamu tuh kebangetan banget. Ibu, ibu.
Itu barang-barang peninggalan almarhum Bapak. Ibu.
kamu tau gak itu barang barang peringatan sama rumah aku
Gimana? Biarin aja ibu sakit. Kalau perlu.
biarin aja ibu sakit
Kalian. Biar dia puas.
Ibu gak boleh ngomong kayak gitu, Bu.
Dosa apa aku ya Allah?
Punya mantu kayak gini.
Udah ya Bu ya, Ibu jangan marah.
jangan marah marah bu
Pokoknya Syifa janji, Bu.
Mereka akan cari duit yang banyak.
Dan mereka akan bahagiain ibu.
Dan Eka sekarang mau berangkat kerja dulu.
Hati-hati ya.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ya ampun, Mbak.
Kamu tuh kalau jalan matanya dipakai dong.
Saya benar-benar nggak lihat.
Itu kan ibu-ibu yang ambil anaknya Bram dulu.
Gak mungkin aku lupa.
Ini siapa yang buang bayi di sini ya?
Aku jadi penasaran.
Seperti apa anak itu sekarang?
Apa dia masih hidup?
Aku harus ikutin dia.
Dan aku harus tahu di mana anaknya Ayu sekarang.